Semoga saja dia segera mendapatkan balasan dari apa yang dia lakukan.
Aku meminta maaf kepada kalian.
Jika aku harus membawa kalian ke tempat seperti ini.
Karena sebentar lagi.
Aku akan membunuh.
Untuk sementara waktu.
Kita akan tinggal di sini.
Maksud Kanda, kita tinggal di gua ini?
Tapi Kanda, kenapa harus di sini?
Bukankah kita bisa kembali ke kerajaan Galuh?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Apakah ada yang Kakanda sembunyikan?
Jawab Dinda, apa yang sebenarnya terjadi?
Putriku, ada apa ini?
Tolong jelaskan pada ibunda apa yang kamu tahu, Nak. Ayahanda Prabu.
Memang telah terjadi sesuatu.
Di kerajaan Galuh.
Hampir saja tewas terbunuh.
Dan aku yang dituduh pelakunya.
kau tidak bisa menang
Aku
Kau
Aku
Aku.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
Apa yang Gusti Prabu telah lakukan pada hendaku?
Astagfirullahaladzim. Jagat Dewa Batara. Namun aku bersumpah demi para dewa, aku tidak melakukan itu semua.
Dan aku yakin ini adalah perbuatan dari Roma.
Dia sengaja melakukan ini untuk memecah belah kanda dengan Rai Cakarnika.
Rompang benar-benar keterlaluan. Semoga saja dia segera mendapatkan.
Balasan dari apa yang dia lakukan. Terkutuklah dia.
Aku meminta maaf kepada kalian.
Jika aku harus membawa kalian ke tempat seperti ini.
Namun aku rasa tempat ini aman untuk kalian.
Iya, Kakanda. Tidak apa-apa. Yang penting kita semua selalu bersama.
Insya Allah kita akan selalu bahagia, Kakanda. Benarkan, Rai? Benar, Yunda.
Terima kasih, Dinda.
Atas pengertian. Aku akan segera menangkap Romo untuk.
Mempertanggungjawabkan segala perbuatan di hadapan Rai Cakranik.
Agar Rai.
Kami tidak akan membiarkan Kakanda berjuang sendirian.
Ini adalah masalah.
Biarkan Kanda yang menyelesaikan semua ini.
Tidak, Kakanda.
Masalah Kakanda adalah masalah kami juga.
Kita akan selesaikan bersama.
Apa pun yang terjadi.
Insya Allah, masalah ini akan cepat selesai, Kakanda.
Kau sungguh bijaksana.
Dan Kanda pun bangga kepadamu.
Aku bangga kepadamu.
Karena kau selalu menemani.
Di saat keadaan.
Pergi.
Kecil seperti ini.
Sekarang ini dalam keadaan tidak menentu. Begitulah keadaannya. Biarkanlah mereka jangan dikejar.
Aku benar-benar tidak tahan lagi melihat penderitaan rakyat. Akibat semua ini, Paman.
Syekh. Argadana harus segera dihentikan. Dan kita harus merebut Pajajaran kembali.
Sandika Raden. Aku lapar, Bu. Kita sudah tidak punya apa-apa lagi, Nak. Tidurlah. Besok udah.
Padahal kita punya makanan. Ya Allah, sampai kapan penderitaan ini menimpa rakyat Pajajaran? Tolong.
Sudah terlalu lama rakyat menderita, Paman Syekh. Pajajaran dilanda musibah kelaparan.
Sementara mereka berpesta pora di istana.